Selamat malam Indonesia, salam jumpa di Kompas Malam. Bagaimana kabar Anda?
Selain tiga informasi utama tadi, Kompas Malam juga sudah menyiapkan sejumlah informasi penting dan menjadi pilihan sepanjang hari ini.
Selengkapnya hanya di Kompas TV Independen.
Terpercaya, saya Yasir Nene Ama bersama Anda.
Tim SAR gabungan menemukan titik terang dari pencarian pesawat kargo Smart Air.
Pesawat dan juga puing diduga dari pesawat ini berada di daerah Krayan Selatan, Nunukan, Kalimantan Utara.
Tim SAR gabungan menemukan titik diduga pesawat perintis tipe Pilatus PC-6 Smart Air dengan kode penerbangan PKSNE.
Dengan melihat tanda-tanda asap dan juga puing pesawat.
Lokasinya ada di sekitar 9 km, Saudara.
Dari Bandara Binuang, Krayan Selatan.
Perbatasan Indonesia dan juga Malaysia.
Namun karena terkendala cuaca di lokasi, proses evakuasi belum bisa dilakukan dan akan dilanjutkan esok hari.
Ada titik terang, yaitu berupa video dan foto dengan tanda-tanda yang memungkinkan dugaan.
Itu adalah pesawat dari Papa Kilo Sierra November Echo milik maskapai Smart Air.
Nah, dengan itu sudah kita tandai.
Pesawat Smart Air pengangkut sembako dari Tarakan tujuan Kecamatan Krayan Tengah, perbatasan Indonesia-Malaysia ini hilang kontak sejak kemarin, Saudara.
Pencarian hari kedua melibatkan dua helibel dan juga satu pesawat pengintai milik TNI Angkatan Udara dari Makassar.
7 milik TNI Angkatan Udara memiliki teknologi canggih sebagai pesawat pengintaian yang memiliki kamera infrared yang dapat menembus semua medan.
Pilot maskapai Smart Air Saudara PKSNE, Kapten M. Yusuf diklaim memiliki jam terbang yang tinggi dan deretan pengalaman dalam penerbangan pesawat perintis.
Sosial miliknya, saudara, tampak beberapa kali ia mengabadikan perjalanannya membawa pesawat perintis di sejumlah bandara di Indonesia, termasuk di Kalimantan Utara.
Sebelum penerbangan Jumat kemarin, Yusuf telah mendapatkan foto bandara dan juga cuaca yang akan dilalui dalam kondisi normal dan juga aman untuk penerbangan.
pesawat pengintai milik tni angkatan udara saudara
Sudah lama ya untuk di area Kalimantan. Total jamnya itu adalah 700.
Jam. Nah, dengan rute Tarakan Binuang dengan bahan bakar yang dia
Bawa itu bisa membawa 650 kilo. Itu sudah dengan krunya.